Sementara itu warga miskin Jakarta yang lanjut usia akan diberikan tunjangan bila Anies Baswedan terpilih menjadi Gubernur DKI Jakarta periode 2017 hingga 2020.
Rencananya besar tunjangan yang akan diberikan kepada setiap lansia miskin Jakarta adalah Rp300.000 per bulan.
Dana tunjangan hari tua bagi lansia rencananya akan diberikan melalui rekening yang dibukakan Pemprov bagi para lansia.
Namun Anies mengaku belum memikirkan mekanismenya apakah dana 300 ribu sebulan itu akan diberikan per bulan atau per 3 bulan, bahkan per 6 bulan.
Yang pasti dana tersebut hanya akan diberikan kepada lansia yang hidup di bawah garis kemiskinan.
Selain tunjangan, pelayanan kesehatan bagi lansia juga akan dilakukan melalui mekanisme jemput bola.
Petugas kesehatan puskesmas akan berkeliling untuk melakukan cek kesehatan sekaligus membagikan vitamin dan suplemen yang dibutuhkan.
Dalam kunjungannya ke
Komunitas Sahabat Lansia dan Anak di Jakarta Barat itu pula.
Anies menjanjikan layanan kedaruratan seperti ambulans gratis bagi lansia.
Anies juga berjanji lansia bisa menggunakan transportasi di Jakarta secara gratis hanya berbekal KTP.
Untuk lansia kita akan memberikan tunjangan hari tua nilainya 300.000 per bulan untuk lansia.
Kemudian yang kedua adalah pelayanan kesehatan yang tadi saya sampaikan.
Di mana tenaga medis akan mengunjungi rumah-rumah warga untuk memastikan kesehatannya.
Dengan kegiatan rutin itu, maka bila orang tua memiliki potensi masalah, maka bisa dideteksi lebih awal.